Anda kembali di CNN Indonesia News Report.
Sulami yang dijuluki manusia kayu dari Sragen.
Diperiksa tim dokter spesialis Rumah Sakit Daerah Sragen.
Pemerintah Kabupaten Sragen pun memberikan fasilitas pengobatan gratis kepada Sulami.
Mulai Rabu, Sulami dirujuk ke Rumah Sakit Khusus Tulang di Solo.
Sejak pagi, Sulami, 35 tahun,
Warga Selorejo Wetan, Mojokerto, Kedawung, Sragen sudah berdandan dan bersiap.
Secara mandiri, Sulami mencukupi kebutuhannya.
Meskipun geraknya terbatas karena seluruh persendiannya kaku seperti kayu.
Sulami tetap tersenyum.
Pemberitaan yang gencar tentang sosoknya sebagai manusia kayu.
Membuat pemerintah Sragen memberikan fasilitas pengobatan gratis.
Hasil foto ronsen dari ujung kepala sampai ujung kaki Sulami menunjukkan.
Adanya perekatan antar tulang, mulai tulang leher, tulang dada, tulang belakang, hingga tulang ekor.
Hanya ada dua persendian sulami yang berfungsi.
Yakni pergelangan tangan dan pergelangan kaki.
Bahkan mulut Sulami hanya bisa membuka dengan diameter.
Selain itu, ada pembusungan rongga dada sebesar 1 cm.
Sehingga mengganggu pernafasan Sulami.
Untuk tindakan lebih lanjut, nanti nunggu hasil pemeriksaan radiologi.
Tapi yang penting adalah untuk Ibu Sulam ini nanti bisa ditangani dengan baik.
Seandainya nanti dari hasil pemeriksaan itu tidak bisa kita lakukan di Rumah Sakit Umum Sragen.
Mungkin perlu kita rujuk.
Ke tingkat rumah sakit yang lebih tinggi.
Rencananya, pihak rumah sakit daerah Sragen akan mengantarkan Sulami ke rumah sakit ortopedi di Solo pada Rabu.
Untuk sementara, Sulami dikembalikan ke keluarga.
Sulami warga Sragen, Jawa Tengah, berusia 35 tahun, menderita penyakit langka.
Hampir seluruh tubuhnya kaku tak bisa digerakkan.
Dalam dunia medis, penyakit ini disebut bamboo spine atau punggung bambu.
Penyakit bernama ilmiah ankylosing spondylitis ini disebabkan oleh faktor genetik.